Indonesia berencana menunda penyewaan 20 unit pesawat setidaknya hingga tahun 2019 mendatang.
Maskapai plat merah ini ingin fokus dalam meningkatkan utilisasi pesawat yang dimiliki saat ini.
Direktur Utama Garuda Indonesia Pahala Mansuri dikutip cnnindonesia.com menyebut 20 pesawat tersebut terdiri.
Dari 10 pesawat untuk Garuda Indonesia dan 10 pesawat untuk Citylink.
Awalnya 20 pesawat itu akan didatangkan dalam jangka 2 tahun ke depan.
Pahala mengatakan penundaan penyewaan pesawat ini agar perusahaan bisa memaksimalkan penggunaan pesawat yang sudah ada saat ini.
Saat ini utilisasi pesawat Garuda Indonesia tercatat di angka 9 jam 38 menit per hari.
Sementara perusahaan ingin meningkatkan angka tersebut menjadi 11 jam per hari di tahun 2020.
Pahala menilai kombinasi dari penundaan penyewaan pesawat dan maksimalisasi.
Utilisasi sarana bisa berdampak positif terhadap kinerja keuangan Garuda.
Penundaan penyewaan akhirnya.
Pesawat pada akhirnya bisa mengefisienkan beban operasional perusahaan.
Berdasarkan laporan keuangan Garuda Indonesia per semester 1 2019.
Biaya sewa operasi perusahaan tercatat 8 miliar dolar Amerika atau turun tipis 1,84%.
Dari posisi akhir 2016 yang sebesar 8,15 miliar dolar Amerika.
Sedangkan merujuk pada laporan keuangan paruh tahun 2017.
Garuda Indonesia menyewa 175 pesawat yang memiliki masa kontrak.
Garuda Indonesia sendiri mengalami rugi bersih sebesar 283,75 juta dolar Amerika.
Atau meningkat tajam 349,04% dibanding periode yang sama tahun sebelumnya.
Di angka 63,19 juta dolar Amerika.